Dengan didampingi kuasa hukumnya pada Jumat.
Seorang bapak di Magetan, Jawa Timur melaporkan Sumiran, 55 tahun.
Warga Desa Praga, Kecamatan Parang, Kabupaten Magetan,
Yang diduga telah melakukan penganiayaan terhadap kedua anaknya.
Bukan hanya melaporkan penganiayaan saja.
Orang tua korban juga melaporkan kedua anaknya yang berusia 16 dan 14 tahun.
Telah dicabuli oleh pelaku.
Hasil visum menunjukkan kedua korban merupakan kakak adik ini.
Menderita sejumlah luka bekas sulutan rokok.
Pengakuan korban, perbuatan tersebut dilakukan di warung makan milik pelaku.
Tempat bekerja korban.
Bahkan para pelaku mau menjual kedua korban kepada waria.
Untuk melaporkan dugaan tindak kekerasan dan asusila.
Kepada anak yang masih di bawah umur.
Kebetulan korbannya dua, yang kebetulan juga kakak beradik satu keluarga.
Dari pengakuan korban kepada saya waktu tadi sebelum ke sini.
Memang pernah mau dijual kepada para banci-banci.
Berdasarkan laporan tersebut,
Anggota Satreskrim Polres Magetan akhirnya menangkap 5 orang.
Yang diduga pelaku pada Sabtu siang.
Kini petugas masih mendalami adanya dugaan pencabulan.
Terhadap kedua korban.
Ini tersangka yang telah kita amankan, yang telah kita tangkap ini ada 5 orang.
Menurut pengakuan dari anak, ada yang melakukan pemukulan dengan menggunakan rantai.
Ada yang melakukan pemukulan dengan menggunakan senjata angin.
Ada yang menggunakan kursi ditaruh di kaki kemudian diduduki oleh pelaku.
Dan ada juga yang
Melakukan penyulutan terhadap rokok.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Kelima pelaku langsung dijebloskan ke sel tahanan kantor Polres Magetan.
Mereka akan dijerat pasal 80 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014.
Tentang perubahan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Tentang perlindungan anak dan pasal 170 KUHP.
Tentang kekerasan dengan ancaman hukuman maksimal 7 tahun penjara.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.